Hujan deras yang mengguyur kawasan puncak Gunung Semeru, Lumajang, Jawa Timur.
Memicu banjir lahar pada Kamis malam.
Akibatnya ratusan warga yang tinggal di bantaran sungai harus mengungsi.
Jembatnya pedot, Mat. Putus, Mat. Jembatnya, Mat. Tak iso lah, Mat. Jembatan putus.
Terjangan banjir lahar dingin yang sangat deras.
Membuat warga menjauh dari bantaran sungai.
Karena warga khawatir tanggul penahan akan jebol.
Sebanyak dua desa di Kecamatan Candipuro dilaporkan terdampak.
Hujan deras yang terjadi sejak pukul 19.30 malam.
Membuat banjir menerjang dengan deras.
Ratusan warga akhirnya mengungsi ke rumah kerabat dan saudaranya.
Yang tinggal di lokasi dataran tinggi.
Itu kenapa mengungsi semua itu, Pak? Ini karena amat.
Jadi yang sebelah tanggul-tanggul ini carikan titik aman.
Oh, jadi mengungsi semua, Mas, yang di tepi-tepi tanggul ya?
Yang di Sumberlangsep sudah terkondisikan semua.